Sejumlah remaja dikejar Satpol PP saat berusaha kabur dalam razia protokol kesehatan.
Yang digelar di kawasan Stadion Pakansari, Cibinong, Bogor, Jawa Barat, Minggu pagi.
Mereka terpaksa digiring lantaran kepergok abai menggunakan masker di tengah keramaian warga yang berolahraga.
Para pelanggar ini dikenai sanksi tidur pulasara oleh tim COVID-19 dan ditandu berkeliling dengan iringan solawat.
Usai diarak, mereka diharuskan membersihkan kuburan di area TPU. Serem, deg-degan kayak pengen rasa sampai mati. Aha. Oh, gitu. Panas dingin. Kenapa Anda nggak pakai masker atau gimana? Lupa Pak, tinggal. Tinggalan. Iya. Namanya menyadarkan masyarakat itu sangat sulit ya, sehingga perlu ada.
Secara memori mereka bisa teringat selalu. Sedikitnya lebih dari 50 pelanggar berhasil terjaring dalam razia kali ini.
Satpol PP rutin melakukan razia masker setiap akhir pekan demi menekan angka penyebaran kasus COVID-19 di Kabupaten Bogor.
Di Surabaya, Jawa Timur, dalam razia masker, petugas akan menindak pelanggar dengan mencatat identitas serta menyita KTP mereka selama 14 hari.
Para pelanggar juga diberi belangko untuk pengambilan KTP di kantor kecamatan.
Bagi warga yang tak memakai masker dan tidak membawa KTP, petugas memberi hukuman tambahan push up 20 kali.
Sementara bagi tempat-tempat usaha yang mengabaikan protokol kesehatan, ditempeli stiker peringatan.
Jika sampai 3 kali tidak patuh, izin usahanya akan dicabut.
Tim Liputan CNN Indonesia.